Guru SMK di Kendal, Jawa Tengah yang terekam video dan tengah mengalami perundungan dari siswanya memaafkan para pelaku.
Sementara Bupati Kendal merasa prihatin dengan kejadian tersebut dan menganggap bercanda yang berlebihan tidak pantas dilakukan di lingkungan sekolah.
Orang tua siswa yang terekam sedang merundung guru di kelas tak kuasa menahan tangis saat anak-anak mereka meminta maaf dan berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya.
Peristiwa ini terjadi sesaat setelah adanya pertemuan antara Bupati Kendal dengan siswa, orang tua siswa, serta guru yang ada dalam rekaman video tersebut.
Pertemuan tersebut dilakukan agar pemerintah Kendal mendapatkan keterangan secara menyeluruh terhadap peristiwa yang kini telah ramai diperbincangkan di masyarakat.
Sang guru, Joko Susilo menjelaskan jika kejadian tersebut bukanlah suatu pengeroyokan, namun hanya sebatas canda yang berlebihan.
Joko pun bersedia untuk memaafkan para siswanya.
Itu sedang menjelaskan gambar teknik. Ya, itu hanya anak-anak ketika sedang menjelaskan gambar teknik itu anak-anak bercanda-bercanda, bercanda-bercanda sama teman-temannya.
Melemparan kertas salah satunya jatuh ke arah saya.
Bupati Kendal menyayangkan peristiwa tersebut.
Guyonan yang dilakukan siswa dan guru ini dianggap tidak wajar, apalagi dilakukan di lingkungan sekolah dan saat jam pelajaran.
Tadi udah ada pengakuan dari guru, dari murid kan begitu ya.
Itu kan seperti bercandaan lah, melepas lelah mungkin katanya.
Sikap itu diharapkan dengan Ibu.
Prihatin ya, kalau saya pasti prihatin.
Saya secara pribadi prihatin.
Saya melihat cara bercandaannya aja nggak layak ya menurut saya.
Dinas Pendidikan Jawa Tengah pun serius menyikapi peristiwa ini.
Dinas Pendidikan akan mengusut video tersebut, namun tidak akan menjatuhkan sanksi.
Melainkan hanya melakukan pembinaan kepada pengelola sekolah.